Menjalani ibadah puasa membuat Anda perlu mengubah pola makan dari biasanya.
Perubahan ini biasanya membuat seseorang rentan mengidap radang tenggorokan.
Salah satu pemicunya adalah kebiasaan makan gorengan, asupan manis, dan minuman dingin yang terlalu berlebihan.
Untuk anak-anak yang baru belajar berpuasa, orang tua harus pintar-pintar mengatur asupan makanan ketika sahur hingga berbuka puasa.
Fira Suraya misalnya, ia selalu membiasakan sang anak untuk berbuka dengan air putih dan kurma.
Ia juga mengatur jadwal untuk memperbolehkan anak-anaknya mengkonsumsi gorengan.
Pernah sih dulu juga pernah, tapi puasa ini kita kontrol banget mereka gitu loh.
Untuk es terutama aku ngurangin banget, sama yang manis-manis aku kurangin.
Gorengan kan memang nggak bisa dihilangkan, cuma kita batasin aja.
Bolehlah, cuma aku seling-seling, hari ini gorengan, besok mungkin nggak gorengan.
Untuk menghindari radang tenggorok itu sendiri.
Terus aku selalu ngingetin mereka minum air putih harus yang banyak, setidaknya.
Maksimalin 8 gelas kalau bisa, setidaknya.
Sesudah buka, habis sholat, sebelum mau tidur, nanti sahur, kita selalu ingatkan mereka untuk minum air putih.

Radang tenggorokan adalah kondisi infeksi pada tenggorokan yang disebabkan oleh virus maupun bakteri.
Kondisi ini membuat tenggorokan terasa kering dan bisa dialami oleh siapa saja, mulai dari anak-anak hingga dewasa.
Gejala radang tenggorokan yang biasa terjadi seperti tenggorokan terasa sakit dan gatal, batuk kering, demam, dan suara serak. Untuk
Mencegahnya, para orang tua harus memperhatikan daya tahan tubuh anak-anak, di antaranya mengkonsumsi sayur, buah, dan protein.
Caranya bagaimana? Sekali lagi tentang daya tahan.
Jadi jangan sampai bulan puasa ini Anda hanya fokus kepada makanan dan minuman yang sifatnya Anda pikir
Wah, ini buat menjaga supaya berat badannya nggak boleh anjlok anak-anak.
Aduh, supaya anak-anak tetap jadi kalau menurut hemat saya sayur dan buah itu justru menjadi suatu fokus utama.
Jadi kebanyakan orang itu ngejejelin anaknya minum susu karena dia pikir susu itu untuk imunitas.
Padahal daya tahan kekebalan tubuh itu banyak di dalam sayur dan buah dan protein.
Terutama.
Jadi Anda harus perhatikan ketika anakmu sahur, ketika anaknya sedang berbuka puasa dan makan malam.
Maka kebutuhan protein, sayur, dan buah itu adalah menjadi hal yang sangat utama.
Tan Shot Yen menambahkan, jika sudah terlanjur radang, orang tua harus segera membawa anak ke dokter.

buat umum apa saja

Pemanis buatan. Jika ingin.
Memakan gorengan, Anda pun harus
Mengatur pola konsumsinya agar
Tidak berlebihan dan menimbulkan penyakit.
Robin Kitt, Tangerang, Banten.